Akhirnya pada kesempatan ini saya juga mengucapkan banyak terima kasih atas rencana anakku semua. Maaf, karena pada
Tanggal ini adalah almarhum Bapak Taufik Kiemas akan berumur meninggalkan kita bersama tepat 10 tahun. Kita tahu beliau itu orang yang selalu semangat. Dan keteladanan.
Beliau adalah selalu merangkul, selalu mencari solusi. Dan
Selalu membuat terbuka tangannya untuk menolong siapa pun yang membutuhkannya.